Asia Young Designer Awards atau AIDA kembali digelar di Indonesia.
Bekerjasama dengan Kementerian Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi, EIDA 2019.
Menjadi ajang kompetisi desain yang ke-8 kali diselenggarakan oleh Nippon Paint.
Asia Young Designer Awards atau AIDA 2019 di Indonesia.
Bekerja sama dengan Kementerian Riset, Teknologi, dan Pendidikan Tinggi.
Universitas Praktisi Arsitektur dan Desainer Interior.
AIDA sendiri tidak hanya diselenggarakan di Indonesia.
Namun di 15 negara lain seperti India, Jepang, Singapura, Sri Lanka, Tiongkok, dan di negara kawasan Asia lainnya.
Dengan kompetisi AIDA diharapkan para mahasiswa mendapatkan kesempatan untuk menambah wawasan desain arsitektur.
Asia Young Designer Award, or AYDA, is envisioned by us in Nippon Paint to be a competition.
Not just a competition, but a
Really a platform for students in both the architecture and interior design faculty in Indonesia.
As well as the region to be able to pit.
Skills against each other.
AIDA 2019 dimenangkan oleh Daniel, mahasiswa Universitas Kristen Petra Surabaya.
Daniel mengusung rancangan desain kampung tumpuk nelayan.
Dikarenakan ingin kembali mengembangkan kampung nelayan tersebut.
Karena sebenarnya kampungnya juga dekat dengan rumah saya. Jadi.
Saya juga terbeban gitu untuk kampung nelayan di Jawa Laut itu.
Dan juga ya memang kampung nelayan itu mulai terpinggirkan.
Dan saya juga ingin mengembalikan gitu kampung nelayan ke bagaimana untuk mengembangkannya di masa depan.
Kompetisi AIDA tahun ini menekankan pada ide-ide baru yang dapat menjadi solusi desain praktis.
Yang merefleksikan masa depan yang berkelanjutan.

Temanya sustainable, suatu tema yang sangat penting.
Yang cocok atau yang relevan dengan memang problem yang dihadapi dunia saat ini.
Kita juga sangat senang bahwa melalui kompetisi ini nanti mahasiswa berkesempatan untuk melakukan internship.
Berkenalan atau membuat berada di dalam jaringan para praktisi, desainer atau arsitektur regional dan dunia.
Dan juga kalau menang di level Asia.
Nanti bisa ikut summer camp.
Selain itu, kompetisi AIDA 2019 kembali memberikan beasiswa Summer School Program di Harvard Graduate School of Design.
Kepada juara pertama di tingkat Asia. Rati Aulia, Wardanto,